Jadi maksudnya gimana sih, Pak Rete? Dah saya emang nggak ngerti. Mana ya ini sama aja.
Ngebuka borok sendiri ini. Jadi begini ceritanya.
RT. Tapi kan kata mami kita harus nunggu di rumah. Gak bisa, Rafa.
Aku harus cari Om RT. Ikut. Teman-teman, aku punya rencana.
Kalau gagal gimana, Kak? Ya jangan sampai gagal lah.
Yuk, kita jalanin rencananya.
Ini di mana? Tolong. Waduh, dicangcang gini di bengket. Siapa ini yang berbuat?
Aduh, aduh, jangan.
Hah?
Waduh, di baledogan. Nah lu, syukurin lu. Syukurin.
Terima kasih udah menyelamatkan saya.
Ali bantuan atuh Ali pangmukakeun.
Ngapa jadi cangcang gini?
Tadi aki-aki itu culangung pisan.
Terima kasih anak-anak ya sudah nolongin Pak RT nih. Aduh.
Aduh, buncit teuing perutnya nih.
Ya nggak apa-apa, cuman agak shock dikit aja.
Dan butuh ke mall sebentar aja.
Aku nggak mau.
Om RT nggak diapa-apain.
Untung aja Kak Ali punya ide buat melawan kakek cangkul itu.
Terima kasih Alia, terima kasih anak-anak juga. Duh.
Tapi aku baru tahu kakek cangkul bisa kalah sama tomat.
Iya, aku jadi penasaran sebenarnya kaki cangkul itu hantu bukan sih?
Kok bisa ya dilempar tomat?
Teman-teman, mendingan kita berbicara aja.
Kita cari kakek cangkul.
Tapi di sini serem banget ya.
Adam! Adam, ada apa?
Aku dorong kaki cangkul tadi.
Kita kubur kakek cangkul itu.
Hei, kalian beraninya menguburkan kakek.
Kok kakek cangkul takut dikuburin?
Kakek Cangkul kan hantu.
Adam, kalian gak apa-apa, Ruby?
Itu ada kakek cangkul.
Iya, kakek canggul itu palsu.
Masa kiki cangkulnya palsu?
Saya ini kakek cangkul.
Beraninya kalian meragukan saya.
Cuma saya saja yang pantas untuk peran jadi kakek cangkul asli.
Maksudnya kumaha nya?
Nggak ngerti ini peran apa?
Maaf Pak RT.
Sebenarnya dia suami saya, Pak RT.

maaf pak rt suami saya ini terorisiasi jadi kakek canggul asli

tapi gak kesampean
Tapi tidak kesampean.
Bye.
Jadi maksudnya gimana sih, Pak?

Mana ya ini?
Sama aja ngebuka borok sendiri ini.
Jadi begini ceritanya.
Gara gara dia aku jadi tidak lolos casting.
Pak, ikhlasin.
Aja, Pak.
Mungkin ini bukan rezeki.
Bapak.
Mestinya aku yang main jadi kakek cangkul di film itu.
Gara-gara Pak RT itu aku jadi tidak bisa main di film itu, Bu.
Aku nggak terima, Bu.
Awas Pak RT.
Maaf Pak RT.
Sejak dia gagal casting.
Dia agak stres.
dia agak stres
Sulit membedakan mana yang akting, mana yang kenyataan.
Selama ini suami saya dendam sama Bapak.
Makanya dia selalu meneror Bapak dan warga kampung di sini.
Kalau gitu semua ini gara-gara salah saya dong.
pak rt jadi kakain
Aing eh. Salah Pak Rete.
Ya iya, Pak RT tanggung jawab masalahnya.
Itu orang jadi wong edan.
Berarti kan ini kan tanggung jawabnya Pak RT.
Bu Darmo, Pak Darmo, dan Nak Darmo, mungkin juga Cuk Darmo.
Jenderal di kampung sini minta maaf.
Karena tidak ada maksud untuk ke sana.
Hampura nya, Pak, nya, Bu. Duh.
Kayak film India ya kalau udah begini.
Eh, peluk-peluk saya gampar. Saya gampar nih peluk-peluk.
Itu cari kesempatan aja.
Sate, sangeunah-ngeunah kalau ngomong.
Mulai sekarang Kakek Cangkuk nggak ganggu kita lagi, Kak Adam.
Anak-anak, maafin.
Akhirnya kakek diterima jadi kakek canggul.